Semakin banyak kebutuhannya. Coba deh kamu belajar penjualan online. Nanti kita cari orang.
Untuk bantu untuk pengirimannya, ya. Iya, Bu. Coba tuh. Coba dilihat. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Eh, Mondi.
Kok kamu lemes gitu? Kamu gak lulus? Eh, lulus gak kamu?
Malu pada semut merah. Aduh, inget banget. Eh, lagian juga sejak kapan lu jadi Tarzan?
Geningan diam. Eh, maaf. Nah, geningan jejeritan, jejerowokan. Pulang aja deh, Kat.
Pulang aja lu. Iya, bentar lagi lu.
Gue lu gigit gue lama-lama. Iya, gue pulang nih. Gue juga ngeliat lu tuh suasana lu tuh enggak banget.
Kalau kamu nggak konsen.
ya udah kita pulang ya
Baik kita pulang. Ya.
Duh, gue gak mau deh momen itu jadi berantakan gara-gara gue. Ini kan kesempatan gue buat bikin papi deket sama Tante Farah.
Reva mau pesen makanan nih. Kan tadi Reva belum sempat pesen kan. Mau nambah biar kenyang, masih lapar soalnya.
Lagian juga tadi kata Boy.
Mamanya gak marah kok sama Reva.
Jadi ya Reva udah bisa lebih tenang.
Sekarang Reva mau makan, mau pesan dulu.
Si Cai kenapa jadi kayak begitu sih?
Kenapa lelet pisan sih kerjanya?
Kalau begini caranya mah.
Tidak bagus ini kayak begini.
Maafin Bu Marisa ya, Bu. Soalnya kalau saya perhatiin sih Bu Marisa lagi ada masalah keluarga.
Saya sih kurang tahu pasti sih, Bu. Tapi sih tadi kelihatannya Bu Marisa kurang fokus gitu.
Kamu teh kumaha masa tidak tahu?
Ya tahu dong, ditanya atuh supaya kamu tahu.
Jadi kamu tidak sesat.
Kamu mau jadi orang sesat?
Sok keliling keliling keliling keliling aja kayak orang sesat.
Mau, mau, mau, daek.
Ya nggak gitu juga, Bu.
Kan saya nggak enak kalau nanya masalah pribadinya Bu Marisa.
Kan privacy, Bu.
Alah, enak-enak aja sih kalau menurut saya mah.
Kamu sebagai pegawainya mesti punya perasaan dong.
Tanyain, mungkin dia mau keluarin unek-uneknya, siapa tahu gitu loh.
Lo mau diem diem aja ya gimana mau tahu.
Aduh, ikat kalau perlu.
Aduh, seret kalau perlu, seret.
Udah balik-balik mau ngajak foto, tidak ada yang mau foto.
Tidak tahu adat.
Kemarin nafsu banget pengen foto.
Minta tanda tangan. Kamu mau foto sama saya?
Besok aja deh, Bu, ya.
Yaudah saya nganternya sampai sini aja ya, Bu.
Ya iyalah, emang mau nganter sampai ke rumah.
Terus sampai di rumah gue mesti kasih lu ongkos pulang gitu.
Aduh, ada-ada aja nih pegawainya si Cai.
Si cai-cai aya masalah naon nya?
Sampai tidak konsen seperti itu.
Kudu cari tahu urang mah.
Si Bella kudu menyusup.
Problematika naon yang sedang dihadapi?
Kalau gue tahu kan.
Gue bisa memancing di air keruh.
Gue paling seneng lihat mukanya si Cai kalau panik.
Keriputnya muncul semua.
Jaket kebesaran teh berusak tadi gelut sama si.
Atuh, orang Abah udah lulus, euy.
Tidak terasa.
Orok Abah makin besar, makin gede.
Orok abah mah pinter.
Tidak seperti abahna bodoh.
Yakin Abah mah Neng Lulu.
Ah, bener tuh. Selamat ya, Neng ya.
Mudah-mudahan selepas lulus SMA ini.
Neng lebih pinter.
Lebih dewasa, lebih soleha ya.
Jangan gede wadah sangu aja.
Apalagi mah ngawadul, Neng.
Kok Neng gak liat Om Dudung? Ke mana?
Dudung teh tadi kamar mandi.
Keluar dari kamar mandi teh makin lemes badannya teh.
Mau ngebengkel lagi hampir jatuh.
Udah Abah suruh ke rumah sakit aja.
Udah dirujuk ke sana ke dokter.
Sama dokter disuruh dirawat.
Ya Allah, kasihan Om Dudung.
Terus Om Dudung gimana dong, Bah?
Ya, kita sama-sama doain aja.
Si Dudung semoga.
Dia teh diberi kesembuhan.
Soalnya kata orang teh.
Kalau diberi sakit teh dosanya lagi dikurangin.
Lumayan ya doanya dosanya si Dudung.
Nih dipikir-pikir nih, nanti teh Neng kalau benar-benar sudah lulus nih, mau kuliah di mana, Neng? Oh, Neng. Ya. Neng sih pengen kuliahnya di Bandung aja. Hah? Di Bandung. Kela kela.
Kela, kela, kela, kela, sakedeung ieu mah. Ini serius ini teh bener, Neng. Kenapa Bandung, Neng?
Jauh atuh Abah sendiri atuh Abah di sini.
Ya enggak tuh Abah, Abah nggak sendiri. Lagian kan nanti Abah nikah sama Mama. Bakal ada yang nemenin Abah setiap hari. Lagian, Neng juga pengen belajar mandiri tuh, Bah.
Ulah atuh, Neng. Abah dari Bandung pindah ke Jakarta kan demi deket sama si Neng.
Sekarang Abah udah di Jakarta, Nengnya mau pindah ke Bandung.
Ini teh apa nih, pengen jaga jarak sama Abah?
Enggak tuh Abah, nanti kalau misalkan Abah kangen sama Neng.
Abah tinggal ke Bandung.
Mungkin ajak mama kan?
Abah jangan sedih gitu.
Tuh, Abah tuh udah tua.
Kalau sedih gitu nanti tambah keriput, tambah jelek.
Bro, emangnya saya kalau sedih goreng itu jelek?
Kita kan lagi banyak order dari luar kota.
nanti nanti saya minta tolong sama courier buat bawa paket paket itu ke tempat pengiriman ya bu
iya sementara gitu aja

iya sementara gitu aja oh iya kita tuh harus mulai meningkatkan prosesnya ya bu
Kita tuh harus mulai meningkatkan penjualan.
kita harus mulai meningkatkan prosesnya ya bu
Semakin banyak kebutuhannya.
Coba deh kamu belajar penjualan online.
Nanti kita cari orang untuk bantu untuk pengirimannya.
siapa di lab
siapa di lab
siapa di lab
Beb.
siapa di lab
siapa di lab
Assalamualaikum.
siapa di lab
Kamu gak lulus?
Eh, lulus gak kamu?
Ih, kamu bikin mama deg-degan deh.
Ya lulus lah, Ma.
Aduh, jantung mama udah mau copot.
Gimana sih masa Mondi gak lulus?
Selamat ya sayang, Mama seneng banget.
Ya, dan alhamdulillah.
Mondi lulus dengan nilai terbaik.
Thank you, Kak.
Udah Bu, kalau gitu saya tinggal ke belakang dulu.
Ya.
Terus rencananya kamu mau kuliah di mana abis ini?
Mondi kayaknya mau kuliah di Bandung aja ya, mah.
Kuliah di Bandung sih? Mama kan gak pernah jauh dari kamu, sayang.
Ya nggak apa-apa kan, nanti nggak ada Mondi juga kan tetap ada Abah.
Abah kan bakal tinggal di sini buat jagain mama terus.
Ya biar Mondi juga bisa lebih fokus belajarnya nanti kalau di Bandung.
Tapi Mama gak pernah jauh dari kamu, Mondi.